PT Kereta Api Indonesia mengubah kelas di beberapa kereta api di Pulau Jawa.
Kelas 2 atau kelas bisnis ditiadakan dan diganti menjadi kelas ekonomi baru.
Dengan demikian, kini hanya ada dua kelas, yaitu kelas eksekutif dan kelas ekonomi baru.
Penurunan kelas tersebut tak membuat penumpang membatalkan keberangkatannya.
Contohnya di Stasiun Cirebon, Jawa Barat.
Para penumpang yang sebelumnya memesan kelas bisnis kereta Cirebon Express dan Tegal Bahari.
Dan mengalami perubahan kelas tetap mendapatkan kenyamanan di kelas ekonomi baru.
Yang dilengkapi dengan fasilitas pendingin udara.
Penumpang yang sebelumnya sudah membeli tiket kelas 2 dan kelas bisnis.
Keputusan PT KAI melakukan perubahan kelas kereta api mulai 15 Oktober 2000.
Disambut baik pengguna layanan moda transportasi massal tersebut.
Lalu apa sebenarnya yang mendasari perubahan tersebut?
Bagi penumpang dan juga bagi PT KAI.
Kami akan membahasnya dalam segmen The Analyst.
Dan saat ini kami sudah terhubung melalui sambungan telepon bersama dengan
Selamat sore, Pak.
Selamat sore, CNN.
Ya Pak Agus, ini sebenarnya apa yang menjadi alasan perubahan kelas kereta api dilakukan, Pak?
Ya, sebenarnya intinya kan untuk kelas bisnis ini ya.
Kita lebih ke kapasitas sih ya intinya.
Karena daya angkut kelas bisnis itu per kereta.
Itu hanya 64 seat ya.
Untuk sementara, untuk yang ekonomi AC yang baru ya, itu 80 seat.
Kurang lebih ya sekitar 16 seat ya selisihnya.
Nah, ini kalau dikalikan 10 aja udah 160 ya.
Nah, sehingga kapasitas kita bertambah dengan adanya penggantian kelas ini.
Yang kedua, itu jelas.
Kita memang rencana mengganti atau meremajakan ya.
Untuk kereta-kereta yang usianya sudah di atas 30 tahun.
Nah, sehingga nanti kita ada dua kelas saja.
Itu yang sudah diputuskan oleh PT Kereta Api Indonesia Persero.
Tapi secara bertahap, tidak mungkin sekaligus ya.
Berarti Pak, yang dimaksudkan perubahan ini untuk mengejar target daya angkut yang ingin dipenuhi oleh PT KAI. Gitu.
Seperti itu, Pak ya?
Tetapi bagaimana, Pak?
Dengan kenyamanan penumpang.
Pelayanan seperti apa yang akan diberikan dengan adanya bisa dikatakan sejumlah kereta yang turun kelas seperti itu, Pak?
Sebenarnya intinya ya kalau kenyamanan ya jelas tentunya tidak beda jauh lah dengan kelas bisnis ya.
Ini sudah lengkap AC yang sentral.
Kemudian juga tempat duduknya juga sudah dibandingkan ekonomi yang lama ya.
Itu sudah baik ya.
Bisa dikatakan nyaman.
Karena untuk jarak dekat ini kebijakan kita.
Untuk KA jarak dekat atau menengah ya.
Itu yang kita lakukan upaya replace dengan kelas ekonomi yang baru ini. Gitu.
Nah, sementara itu kalau kita berbicara mengenai subsidi atau PSO juga PT KAI sudah mendapatkan 1,8 triliun seperti itu.
Dengan alokasinya 400 miliar untuk jarak dekat dan sekitar 100 miliar untuk jarak menengah, Pak.
Bukankah dana tersebut sudah cukup untuk kalau kita perhatikan untuk mempertahankan operasional PT KAI?
Kalau memang ini ada penurunan kelas.
Apakah memang hanya sebatas mengejar target penumpang yang ditargetkan? Kalau tidak
Dari data yang saya dapatkan itu sekitar 72 juta penumpang pada tahun ini.
Atau memang ada sejumlah sektor keuangan yang juga harus dibenahi dengan adanya tambahan penumpang ini, Pak?
Ya, itu gini.
Kalau terkait dengan hal tersebut tentunya kan.
Tadi yang dikatakan, yang intinya gini loh.
Kalau dibilang untuk target pendapatan tentunya ya sebenarnya memang ada di situ ya.
Terus terkait dengan PSO.
PSC itu kan sebenarnya selisih tarif yang dibayarkan oleh pemerintah kepada PT KAI.
Untuk pelayanan publik ya.
Nah, itu ini hanya beberapa saja sih yang untuk yang mendapat PSO ya.
Nah itu yang kita terapkan sampai pada saat ini gitu.
Seperti Matarmaja.
Salah satunya tujuan Malang itu.
Dengan adanya penurunan kelas ini pasti juga akan lebih banyak penumpang yang akan naik kereta.
Ditargetkan seperti itu.
Pelayanan prima apa lagi Pak yang akan diberikan untuk para penumpang?
Ya tentunya kita upayakan ya.
Sesuai permintaan pelanggan nanti.
Kita upayakan bertahap.
Termasuk pelayanan sarananya, termasuk fasilitas di stasiun.
Ini akan selalu kita tingkatkan.
Baik pra dan purna jual yang dilakukan oleh PT Kereta Api untuk meningkatkan pelayanan kepada masyarakat.
Untuk yang sudah terlanjur mungkin membeli tiket dengan harga sebelumnya,
Ini seperti apa, Pak?
Mekanisme penebusan lagi oleh PT KAI kepada para penumpang yang mungkin sudah membayar dengan harga yang lebih tinggi.
Sementara kemudian ada turun kelas seperti itu Pak.
Seperti apa mekanismenya?
Khususnya mungkin yang menggunakan.
Agen-agen perjalanan online seperti itu, Pak.
Tiket kereta api kan memang sudah bisa dipesan mulai 90 hari sebelum keberangkatan ya.
Nah, kemudian bagi para penumpang yang sudah telanjur membeli jauh-jauh hari.
Tiket kereta api tentunya dengan harga yang kelas lebih tinggi ya.
Misalnya contoh untuk Tegal Bahari ya.
Karena mereka membelinya sejauh.
Januari itu harga tiket kelas bisnis.
Atau stasiun kedatangan.
Nah, itu akan dilayani di sana.
Dengan menunjukkan tiket boarding ataupun tiket yang lembar itu loh.
Yang cetak itu.
Saat ini baru beberapa kereta yang mengalami turun kelas.
Apakah nanti juga akan diterapkan untuk sejumlah kereta lain, Pak?
Nanti kita bertahap sampai mudah-mudahan.
2017 karena kita sedang melakukan pemesanannya ke Inka.
Terus bertahap kita lakukan upaya apa namanya replace ya.
Baik, Pak Agus.
Kita lakukan.
Baik, Pak Agus Komarudin.
Kita juga mengharapkan ya.
Walaupun memang kebijakan ini nantinya juga akan berdampak positif bagi sejumlah penumpang.
Tidak ada lagi keterlambatan.
Dan juga target yang ingin dicapai oleh PT KAI.
Dengan target 72 juta penumpang juga dapat tercapai.
Terima kasih Pak Agus Komarudin sudah berbincang di CNN Indonesia Business.